Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto memastikan Koalisi Indonesia Bersatu atau KIB tetap solid meski Partai Persatuan Pembangunan berganti ketua umum.
Tak hanya itu, KIB juga sedang melakukan lobby-lobby politik dengan partai besar lainnya agar bersedia bergabung dalam koalisi Indonesia Bersatu.
Erlangga berharap dengan adanya komunikasi dengan partai lain akan semakin mematangkan persiapan menuju gelaran Pilpres pada 2024 mendatang.
Sebelumnya pada 9 September 2022 lalu, Kemenkumham telah mengesahkan Muhammad Mardiono sebagai pelaksana tugas Ketua Umum Dewan Pengurus P3 Masa Bakti 2020-2025 berkedudukan di kantor P3 di Jalan Diponegoro, Jakarta, nomor
60. Indonesia Bersatu tetap solid dan kemudian kita sedang berbicara dengan satu dua partai besar lain.
Nah, tentu kita berharap bisa membentuk tambahan.
Sehingga persiapan untuk 2024 ini akan semakin matang.